Sudah ada 3 pabrik yang akan produksi motor listrik.

Sudah ada 3 pabrik yang akan produksi motor mobil listrik.
Dibuat di Indonesia untuk Indonesia.